Sepekan pasca Lebaran, pelaksanaan operasi penyekatan di Tol Cikampek.
Kilometer 47 arah Jakarta terus diperketat.
Hingga siang ini petugas gabungan telah memutarbalikan 478 kendaraan.
Karena tidak mengantongi SIKM atau surat izin keluar masuk Jakarta.
Kendaraan yang diputar arah didominasi oleh kendaraan pribadi.
Dan diarahkan keluar tol Cikampek melalui exit tol Karawang Barat.
Petugas gabungan dari kepolisian, Dinas Perhubungan, dan Satpol PP.
Memperketat penjagaan di posko penyekatan kilometer 47 Tol Cikampek arah Jakarta.
Pengetatan dilakukan karena hari ini diprediksi menjadi puncak arus balik.
Meski begitu, pihak kepolisian menyebut jumlah kendaraan yang masuk Jakarta.
Masih cenderung sedikit karena masih masa PSBB.
Sejak operasi penyekatan dilakukan pada 26 Mei lalu,
Kementerian Perhubungan menunjukkan jumlah kendaraan yang memasuki Jakarta paling tinggi.
Terjadi pada 29 Mei mencapai 20.017 kendaraan.
Hingga pukul 10 pagi, sebanyak 478 kendaraan telah diputar arah.
Karena tak mengantongi SIKM atau surat izin keluar masuk Jakarta.
Rinciannya sebanyak 464 kendaraan pribadi dan 14 bus besar maupun kecil.
Telah diarahkan keluar tol.
Melalui exit tol Karawang Barat.